Di Kabupaten Bogor, Jawa Barat, seorang pemilik lahan seluas 3.000 meter di Desa Karyasari, Kecamatan Leuwiliang,
Mengajari ibu-ibu bercocok tanam padi dan beraneka macam sayuran.
Sang pemilik lahan juga memberikan gratis berbagai tanaman yang ditanam para ibu tersebut.
Dengan memberikan pemahaman cara bercocok tanam yang benar.
Pemilik lahan berharap agar hasil panen di ladang pribadinya bisa membantu warga sekitar.
Iya, kami memanfaatkan lahan yang ada.
Bertujuan untuk dalam rangka kita menghemat dan juga untuk perekonomian kami.
Dengan ini kami tidak harus berbelanja untuk keperluan kami sehari-hari.
Kami bisa memanfaatkan yang ada, bisa kami masak untuk keluarga kami sendiri.
Harga sejumlah bahan pokok khususnya sayuran cabai kian melambung.
Menjelang Natal dan Tahun Baru.
Salah satu faktor naiknya harga cabai dipengaruhi oleh intensitas hujan yang tinggi.
Di sejumlah daerah penghasil cabai. Tim Liputan CNN Indonesia.